Indra, Lukman.
Udahlah, nggak usah ngejar mereka.
Iya sob, ini kan udah malam toh sob.
Mendingan kita orang balik aja ke masjid.
Petasannya ini buat apa aku tanya?
Petasannya buat besok main-main atau apa kek?
Gimana petasannya kita nyalain sendiri aja?
Setuju banget itu.
Situ.
Umpetin. Ya.
Sama mereka.
Gimana kalau kita kerjain mereka?
Bakal ikat sendal mereka.
Terus aku gantungin deh.
Pas kamu gantungin sendalnya, nanti kan mereka keluar.
Nanti aku lemparin petasan.
Mereka langsung kabur ke birit-birit.
Ide bagus itu, Sobri Indra.
Siapa dulu dong, Sobri?
Ini kenapa masih di luar?
Kenapa nggak masuk?
Ini mau masuk, Pak De.
Gerbang tol tutup semua.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Lah, Lukman kenapa berdiri aja?
Dia makin tidur lagi.
Lagi sholat jangan bercanda.
Loh, kok kita
Nggak ada.
Gue juga hilang.
Tadi kita taruh dekat sini.
Atas.
Pasti ada yang ngerjain nih.
Siapa sih yang gantung?
ini kita lihat
ini kita lihat
ini kita lihat
ini kita lihat
ini kita lihat
ini kita lihat
ini kita lihat
ini kita lihat
Ayo.
ini kita lihat
ini kita lihat
Cepu.
ini kita lihat
Stop.
ini kita lihat
Tuh.
Aduh.
Sini.
Aduh.
ini kita lihat
Tuh.
Kabur.
Eh, kejar.
Kejar.
Jangan dulu, sob.
Sobri.
Kita ngapa?
Ngajar.
ini kita lihat
Is.
ini kita lihat
Ini kesempatan.
Kita buat.
ini kita lihat
Dendam.
Ayo.
Yusuf.
Udah, ikut aja dulu.
Udahlah, nggak usah ngejar mereka.
Iya sob, ini kan udah malam toh sob.
Mendingan kita orang balik aja ke masjid.
Petasannya ini buat apa aku tanya?
Petasannya buat besok main-main atau apa kek?
Gimana petasannya kita nyalain sendiri aja?
Iya, gimana?
Sobri ini.
Berani main petasan kamu.
Hah, itu bahaya, Dar.
orang orang pada ketakutan tuh
Bukan Pak Ustadz, ini ulahnya sih.
Gak usah alasan.
Nah, yaudah Ustadz.
Kalau begitu kita bawa mereka ke masjid aja ya.
Ide bagus, Mister.
Udah.
Ustadz mau tanya sama kalian.
Apa maksud kalian tadi melempar kembang api ke para jamaah?
Kalian berdua udah keterlaluan, tau gak?
Udah bikin malu.
Kapan sih kalian tuh bisa bikin bangga Pakde?
Tapi Pak De, bukan kita yang lempar.
Yang lempar itu si Sobri, Pak.
Si Sobri itu yang nyalain kembang apinya.
Sebelum Sobri mau kabur, Sobri ngasih kembang apinya ke Haikal.
Udah jangan banyak alasan.
Udah jelas-jelas kalian itu ketangkap basah.
Kan itu petasannya.
Kalian yang pegang.
Lagian kalian ini aneh-aneh aja.
Bukannya tadarusan.
Di bulan Ramadan ini kesempatan untuk kalian mengumpulkan pahala sebanyak banyaknya.
Eh, malah main petasan.
Ngerugiin orang lagi.
Bener apa yang dibilang sama Ustadz Musa.
Seharusnya di bulan suci Ramadan ini.
Kalian mengisi banyak dengan ibadah.
Mengisi kegiatan kalian itu dengan hal-hal yang positif.
Kan Ustadz udah sering bilang sama kalian.
Kalau perbuatan baik kalian itu.
Akan diganjar pahalanya dengan berlipat ganda.
Denger gak? Dengerin.
Pak de.
aduh pak d
Masa itu bisa Sergei pipinya cubit-cubit begitu?
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kalau begitu sekarang kalian berdua.
Tadarus di sini ya.
Jangan bikin ulah lagi, fahim tum?
Sekarang kalian ambil Al-Quran di sana.
Kalau begitu saya mohon pamit dulu, Pak Ustadz.
Mau ke dapur.
Pokoknya aku harus nyari Sobri nyampe ketemu.
Terima kasih, Pak De.
Nanti pokoknya kamu pura-pura sakit perut.
Satu, dua, tiga.
Aduh, aduh, aduh. Ustadz, Asun sakit perut, Pak Ustadz.
Perutnya si Asun kelilit, Ustadz.
Tuh tadi buka puasa makan apaan sih?
Coba dipegang nih Pak Ustadz.
Haikal, ngapain?
Apa Ustadz?
Tuh, tuh, tuh, Pak Ustadz.
Ini lagi diperiksa kok. Sakit banget.
Allahu Akbar. Kayaknya salah makan atau masuk angin.
Emang tadi waktu buka puasa makan?
Wah, Haikal hilang.
Ustadz, tolong jagain Asun ya.
saya mau kejar haikal dulu ya
Coba coba. Nah, teman-teman, kita istirahat.
Kok kita istirahatnya di sini sih, Sob?
Nanti kalau misalnya ketahuan sama Ustadz Musa gimana?
Ustadz Musa itu nggak mungkin lewat samping atau sebelah sana.
Pasti Ustadz Musa itu lewatnya lewat depan.
Bener juga tuh, Sob.
kau mau mau subuh ke kadar kadar bener
sasarannya empuk nih
pas banget buat dikerja